Ya Allah, ampunilah dosa-dosa hamba ini ya Allah.
Saya minta tolong sama Allah. Hapuskan Nadia di pikiran saya, di perasaan saya, ya Allah. Ya Allah.
Saya meminta kepadamu, jadikan rasa.
Nggak si Dudung, nggak si Kemot. Ah, lieur ieu mah yeuh.
Ya, gak tahu lah, Ding. Serba kacau. Si Abah sama si Rengganis kacau.
Si Sardung sama si Nadia kacau, si Kemot sama si Neng kacau, kacau blau.
Ieu mah semua paku juga percintaan.
Untung saya tidak wa.
Sama, kamu juga sama si Sri kalau ketemu juga kacau, ding.
Eh, makan itu ya, jangan sering-sering ketemu. Pabeulit.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Seneng banget pada.
Waduh, lo luar biasa lo.
Muka lo seger-seger amat, mentang-mentang ujian udah kelar.
Kemarin muka lo surem banget.
Iya be, kan kemarin kita habis UN. Jadi ya agak ketar-ketir gitu buat jawab soal UN.
Ya walaupun masih ada ujian sekolah sih ya, tapi tetap aja seenggaknya beban kita berkurang satu lah.
Terus gimana kemarin, ada kesulitan nggak lo?
Ian tetap giat buat belajar, Be.
Bukan begitu, Saudara Dado?
Lagian, Be, gimana kita bisa lupa untuk belajar, Be?
Kan Babe yang senantiasa mengingatkan kita untuk belajar dalam kesusahan.
Ya mudah-mudahan aja hasilnya juga bagus ya.
Yaudah, ayo deh, terusin deh ngobrolnya ya.
Kita ngapain ya yang enak?
Atau ngapain kek?
Ah, gue punya ide nih.
Mendingan kita touring aja.
Wah, sedap itu. Gue udah lama nih gak berjemur. Kulit gue udah putihan dikit kayaknya.
Otang, otang. Kulit lu kayak gini mau berjemur.
Kenapa lu ketawa sih?
Kagak cocok.
Yang cocok tuh si Boy, kulit-kulit kayak Boy tuh baru bisa cocok dijemur.
Apa tuh pembalap?
Pemuda berbadan gelap.
Lu yang lebih gelap dari gue.
Pada happy-happy aja, lu belum lulus juga.
Mendingan sekarang kita dukung Boy.
Dia kan bentar lagi mau ikutan lomba tuh, motor.
Sahabat Boy, apa yang kira-kira bisa kita bantu?
Nah, kalau masalah teriak meneriak ngasih support di lapangan sahabat Boy.
Ah, saya siap. Tahu sendiri kan kalau seorang Toto.
Suara paling kencang, yang lain etok etok. Aduh, Tata.
Oh iya, teman-teman, kalian pada tahu nggak tempat latihan yang bagus gitu, kayak sirkuit ada belok-beloknya gitu?
Yang sepi tapi.
Gue tau kok, Boy, tempatnya di mana.
Ya ada kafling yang belum jadi gitu sih di daerah Jatiwarna apa deket-deket situ lah pokoknya.
Brother, sorry nih. Untuk kali ini gue gak bisa nemenin latihan balapan.
Soalnya gue sama Dado harus narik angkot.
Lo tau sendiri lah.
Ya nggak apa-apa, yang bisa ikut aja. Lagian lu ikut juga nggak ada ngaruhnya apa-apa kok ya.
Iya, intinya lu semangat deh walaupun tanpa gua, oke?
Be, pamit dulu ya, Be.
Semangat.
semangat ya dadu semangat ya
Waalaikumsalam, hati-hati Pak De.
dadu semangat yuk
Jadi gitu om ceritanya, kenapa Raya bisa sampai marah sama saya.
Ya pantas, Kemot, kalau si Neng tuh sampai ngamuk kacau balau sama kamu.
Karena si Neng tuh cinta sama kamu, cinta sejati sama kamu.
Kamunya yang kurang ajar.
Bener. Dipikir-pikirnya ini mah pasti bener nih. Hah?
Jangan-jangan kamu tuh punya pacar baru. Sok.
Astaga, Om, ya enggak lah.
Aku berani sumpah, Om. Aku nih masih sayang sama Raya.
Masih cinta sama Raya.
Dan sejauh ini nggak ada yang bisa gantiin rasa cinta aku sama Raya.
Tapi cara kamu tadi itu ya, ngobrol sama si Neng itu tidak matching.
Kalau kata bahasa Sunda mah Cileupeuh, Cipeung.
Gentleman aduh.
Mot, kamu belum tahu ya kalau si Neng itu marah.
Kedengeran sama si Abah, si Abah bakalan marah sama kamu.
Cita-cita kamu untuk mendekatkan mama kamu sama Abah pasti gagal, Kemot.
Si Abah akan marah sama kamu, Mod. Pikir itu.
Eh, mau ke mana kamu?
Mau ke mana kamu?
Om mau coba jelasin ke Raya, Om.
Kalau menurut Om Sardang sama Om Sarding ya, mending lebih baik kamu pulang.
Benar, kamu mendingan pulang dulu biar si Neng tenang, kamu tenang ya.
Insya Allah. Cooling down. Heeh, insya Allah nanti sama Om dibantu.
Oke, dah kamu pulang.
Ya udah sekarang aku pulang, tapi aku minta tolong banget sama om berdua nih.
Tolong jelasin ke Raya, Om, supaya nggak jadi salah paham kayak gini.
Karena jujur Om, aku nih gak ada niatan untuk nyakitin Raya.
Ya apalagi pengen punya pacar baru.
Bener eta teh.
Udah, insya Allah kita berdua akan usahakan ngomong sama si Neng ya.
Sekarang kamu pulang, tenang, istirahat, dan kita percaya kamu orang baik ya.
Ini teh dipikir-pikir ya.
Biasanya teh kan yang suka nenangin Neng Raya teh si Dudung.
Sekarang si Dudungnya lagi gaslau.
Eh, Sarding, kamu kacau atau kesambet?
Si Sardung sekarang lagi kacau blau.
Siapa yang mau nendangnya?
Udahlah, kita berdua saja. Kita mencoba. Try, oke?
Ampunilah dosa-dosa hamba ini ya Allah.
Dia di pikiran saya.
Di perasaan saya ya Allah.
Saya meminta kepadamu.
Jadikan rasa ini seperti dulu lagi.
Tuntun hamba ya Allah.
Supaya hamba bisa mengikhlaskan.
Kalau Teh Iya teh bukan jodoh saya, ya Allah. Bagus ya.
Sepi dan kayak sirkuit sih ada belok-belokannya tuh. Yoi dong. Yaudah, langsung latihan. Udah, boleh, boleh, boleh.
Tapi bareng-bareng aja ya.
Saya mesen cappuccino sama jus strawberry satu ya. Oh iya. Lagi lihat apa? Ini foto. Nah, coba lihat. Ini foto-foto kita kemarin. Ini siapa? Tuh. Ini siapa sih? Bin.